Sementara itu di Desa Teluk Kecapi, Kabupaten Ogan Ilir, Sumatera Selatan,
Pasangan suami istri lansia terpaksa tinggal di kandang ayam selama 7 tahun.
Sulaiman dan Nuryati mengaku tak ada pilihan lain karena tak mampu membangun rumah.
Terkadang mereka juga harus menahan lapar karena pendapatan mereka tidak menentu.
Nah, pada desa ke sini, anu, pecat gale ya kelas.
Jadi asal hari ribut lagi turun kalau roboh.
Kondisi pasutri ini pun sempat direkam oleh tetangganya dan viral di media sosial.
Mengutip detik.com, Kepala Dinas Sosial Ogan Ilir Bahrus Syarif.
Berjanji akan membangun rumah yang layak untuk lansia itu.
Tim Liputan, CNN Indonesia.